Nama Budi Satrio Djiwandono kini dipersiapkan Partai Gerindra untuk bertarung di Pilkada Jakarta.
Hal menariknya, sosok Budi Djiwandono juga disandingkan dengan putra bungsu Jokowi Kaesang Pangarep sebagai calon wakil gubernur Jakarta.
Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani mengatakan Budi Satrio Djiwandono yang masih keponakan Prabowo Subianto itu merupakan sosok yang matang secara politik dan memiliki visi ekonomi yang kuat.
Selain itu, Budi juga berpengalaman menjadi anggota DPR selama dua periode, sekaligus memiliki pergaulan yang cukup bagus.
Melihat hal itu, Gerindra yakin untuk mengusung Budi maju di Pilkada Jakarta.
Meski begitu, menurut Muzani, Gerindra juga masih menjalin komunikasi dengan parpol lain.
Budi Djiwandono adalah anggota parlemen dua periode, kemudian memiliki pergaulan yang cukup bagus dan memiliki visi ekonomi yang matang.